Beredarnya isu terkait penghentian tunjangan profesi guru.
Presiden Jokowi menyebut isu itu adalah hoax atau bohong.
Kalangan pengajar yang berstatus pegawai negeri sipil daerah.
Sempat dibuat resah dengan isu yang beredar yang menyebutkan.
Tunjangan profesi guru akan dihentikan.
Menyikapi isu tersebut saat berkunjung ke Universitas PGRI Adi Buana Surabaya,
Presiden Joko Widodo membantah dan menyatakan isu tersebut adalah hoax.
Guru yang memenuhi syarat akan tetap mendapatkan tunjangan profesi.
Pemerintah hanya menghentikan kucuran dana pada pemerintah daerah.
Yang memiliki dana mengendap dan cukup untuk memenuhi.
Tanggungan tunjangan profesi guru. Indonesia. Ini saya ingin menjawab karena beredar luas di media sosial mengenai Ketua, mengenai tunjangan profesi guru yang akan dihentikan. Wah, ini kalau sudah tahun politik itu isu-isu seperti ini pasti bertebaran. Meskipun sudah dibantah oleh Menteri Keuangan, saya ingin menegaskan lagi bahwa kabar itu adalah kabar bohong, hoax. Kalau benar ada yang ingin menuju ke sana, saya sampaikan, saya siap berdiri di depan untuk membela kepentingan guru-guru.